Spekulasi tabloid Indonesia Barokah semakin bergerak liar.
Beberapa nama muncul sebagai dugaan aktor politik di balik penyebaran tabloid ini.
Lalu benarkah ada sosok Ipang Wahid di balik tabloid Indonesia Barokah?
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.